Sumber air ini menjadi salah satu hal penting juga dalam proses pemadaman, ya Pak ya.
Jakarta ini mengalami El Nino yang cukup panjang.
Bersama tiga klub yang berbeda.